Indak, indak, indak.
Kagak enak ngomongnya jauh-jauh.
Nanti ambo dikentutin lagi.
Doain aja gue bisa tahan.
Satu-satunya cara ya lapor ke polisi, Kak.
Jangan. Nanti kalau kita diteror gimana?
Elah tam, tam ente.
Kita di luar aja ya.
Ane masuk kita di luar sini.
Kalau orangnya meninggal.
Sabar, Kak. Ya ampun.
Nabrak di mana, Kak?
Tenang, tenang, diem.
Aneh nih Abi nggak nabrak siapa-siapa.
Abi jelasin ya.
Si Hulk masih.
Masa kita makan di dalam?
Jamil sedang kesulitan.
Ambo baru tahu kalau orang lapar perutnya berbunyi pret.
Kalau orang kenyang bunyinya prot.
Kamu kentut ya?
Dia tuh juga bukannya.
Ngegeletak di jalanan, kagak.
Sampai ke pinggir jalan.
Jangan-jangan tukang tipu tuh, Kak.
Soalnya temennya Bila pernah.
Motornya itu sengaja disenggolin ke mobil temennya Bila.
Terus orangnya minta ganti rugi.
Tapi kan aneh supir angkot.
Kagak ada duitnya.
Setoran juga cuma 100.
Ya mungkin dia muter muter cari mobil mewah.
Tapi gak ketemu.
Lu mah ada-ada aja.
Lagian ngapain suaminya nyari-nyari Abi kalau Abi nggak salah?
Kenapa Abi nggak berani ke terminal?
Kata Sodikin sama Toyib badannya gede banget, Mi.
Kalau preman mah gawat.
Urusannya pasti gebak gebuk.
Kalau urusan sama preman nggak bisa lapor polisi.
Setelah dia keluar dari kantor polisi.
Yang ada kita disantronin sama temen-temennya.
Kalau orang itu masih di pangkalan.
Itu kayak bininya.
Ya.
itu kayak binatang ya
Baru lihat.

Kalau memang bininya.
Tapi.
Kok gak kena.

Eh.
Ini gara-gara si Diki.
Dia itu penakut.
Aku tadi jadi tak bisa berpikir.
Lah ya, kalau memang si Jamil nggak bersalah.
Kenapa mesti takut?
Lah ya sekarang kita ke rumahnya Jamil.
Sekalian aku mau bertemu.
Dengan Dek Nabila.
Supaya dia bisa mendapatkan rasa aman.
Jangan bilang lu gak tahu rumahnya.
Jangan bilang lu gak tahu rumahnya.
Aku taunya rumah yang lama, Bang.
Yang tahu rumah yang baru.
Nggak tahu apa-apa, Ego.
Jangan bawa-bawa gua dong.
Aku tak mau ketangkap sendirian. Ayo. Gua.
Nggak tahu apa-apa. Aku Ayo, lo ikut juga.
Gak mau.
Jangan pakai kekerasan, Bang.
Jangan main hakim sendiri.
gua gak tau apa apa
Apa-apa.
Nah.
Masa gua lu.
Lo macem-macem lu ya sama gue lu ya.
Gua pepes lu berdua.
Gak ada cara yang lebih terhormat, Bang.
Jangan begini, Bang.
Sekarang antar gua ke tempat orang yang nabrak bini gua.
Kamu kentut lagi ya?
Gua kalau lapar bawaannya memang begitu.
Gak enak ngomongnya jauh-jauh.
Nanti ambo dikentutin lagi.
Doain aja gue bisa tahan.
Ya lapor ke polisi, Kak.
Nanti kalau kita diteror gimana?
Iya, yang ada Bang Sodikin juga kena teror.
Ya mau kayak gimana lagi?
Masa mau kayak gini terus?
Mau sampai kapan kayak gini?
Kalau bukan ke polisi, ke mana?
Polisi tahu kok mana yang bener, mana yang kagak.
Kan nanti ditanya.
Dilihat baret lama atau baret baru?
Kan ada ilmunya.
Masalahnya yang kita takutin itu sepulang dari kantor polisinya.
Emangnya polisi mau jagain kita sampai 24 jam?
Kalau dia minta 10 juta gimana?
Iya, pasti minta duit.
Dia kan preman.
Pasti mintanya teh gede.
Kenapa kamu bengong?
Mau kentut lagi?
Kagak, gue lagi mikir.
Mikir kapan mau kentut lagi?